Bahwa akibat perbuatan terdakwa Agus Nurpatria Adi Purnama SIK bersama-sama dengan saksi Ferdy Sambo SH SIK MH.
Saksi Hendra Kurniawan SIK, Saksi Arif Rahman Arifin SIK, MH.
Saksi Cuk Putranto SIK, Saksi Baikuni Wibowo SIK, Irfan Nudianto SH SIK.
Masing-masing dalam berkas perkara terpisah.
Mengambil dan mengganti DVR CCTV yang berada di pos security komplek perumahan Polri Duren 3 RT 05 RW 01.
Kelurahan Duren 3, Kecamatan Pancoran, Jakarta Selatan.
Tanpa seizin dan sepengetahuan dari saksi Dr. Seno Soekarto.
Selaku ketua RT yang masih berfungsi tersebut.
Serta mengambil dan mengganti DVR CCTV milik saksi Ridwan Rekinelson Soplangit SIKMH.
Lalu merusak dan menghancurkan.
Salinan rekaman CCTV pada laptop merek Microsoft Surface.
Mengakibatkan terganggunya sistem elektronik.
Dan atau mengakibatkan sistem elektronik menjadi tidak bekerja.